Hari Buruh biasa diperingati dengan aksi unjuk rasa, namun ada juga buruh yang memilih untuk memanfaatkan hari ini, Hari Buruh, sebagai hari libur yang dihabiskan bersama anggota keluarga.
Walaupun demikian, mereka tetap punya aspirasi suara yang diharapkan dapat disampaikan oleh rekan mereka yang berdemonstrasi.
Paling untuk jalan-jalan sama anak ini sih, anak didik aja gitu. Untuk refreshing aja sih tujuannya hari libur gitu.
Saya honorer.
Ya pengennya sih ada istilahnya guru ada dari pemerintah diperhatikan gitu lah, yang tadinya istilahnya ini bisa ada peningkatan lah gitu, istilahnya buruh aja bisa, kenapa guru yang istilahnya menuntut siswanya untuk lebih baik kenapa tidak disejahterakan gitu.
Ya kan mumpung libur kan jadinya kan manfaatin buat liburan. Sebenarnya ya ada aspirasinya.
Sebagai buruh kan, kita sebagai pekerja jauh-jauh dari kampung merantau ke Jakarta kan ya pengennya dihargain kita sebagai pekerja.
Kalau masalah aspirasi sih, kita sih gak pengen kalau masalah fasilitas atau macam makanan lah.
Kita kalau makanan itu dikasihnya itu cuma makan nasi, tahu, tempe.
Nah, kita tuh pengennya itu yang lebih tinggi atau yang lebih mewah dikit lah gitu.
Hiburan buat ngibur anak gitu saya mah.
Kalau yang ikut demo ya karena ya ribetnya saya bawa anak segitu aja.
Ya buat ngikut demo kayak gini, cuman kan karena bawa anak kecil jadi kan kita nggak ngikut ke sana.
Berdiri di sini aja.
Setelah ini yaitu tagar May Day memuncaki trending topik tanah air sepanjang hari. Saya ajak Anda, kita akan lihat seperti apa komentar atau mungkin juga cuitan-cuitan netizen terkait dengan
Bagaimana mereka memaknai atau memperingati Hari Buruh Sedunia? Saya ajak Anda, kita akan lihat seperti biasa. Kita akan buka beberapa komentar yang berhasil kami kurasi. Yang pertama ini dia datang dari Pak Presiden. Ada Presiden Joko Widodo mencuit, "Selamat Hari Buruh Internasional, May Day 1 Mei 2018, bersatu kita bangun Indonesia."
Lalu berikutnya dari Haris Azhar, selamat Hari Buruh May Day 1 Mei 2018. Pada dasarnya setiap orang adalah buruh, persaingan yang membuat perbedaan. Kemudian komen
Komentar berikutnya datang dari akun @agamajinasi. Selamat Hari Buruh, semoga perjuanganmu tidak ditunggangi kaum kapitalis, elit agama, elit politik, serta bos-bos serikat buruh. Dan kemudian dari akun @ahmaderani, tiga faktor produksi katanya, yaitu pekerja, tanah, modal, kadang ditambah dengan teknologi. Tanah dan modal ini beroperasi di bawah kendali utuh tuan. Nah, buruh bekerja dengan kekuatan pikiran.
Dan juga perasaan, itulah maka sebabnya Serikat Pekerja Buruh ini sebuah keniscayaan. Selamat Hari Buruh para kawan-kawan di luar sana.
Lalu terakhir datang dari @monstreza. Selamat Hari Buruh ya, selamat bekerja, selamat juga berkarya, selamat berdoa, selamat berjuang rekan-rekan.
Kita akan kembali menghubungi ada Mbak Mira Sumirat selaku Presiden Asosiasi.
Serikat Pekerja.
Indonesia atau ASPEK. Mbak Mira, selamat malam.
Malam Mbak Fani.
Iya, saya rasa pasti Anda mungkin lelah berorasi sepanjang hari ini. Selamat Hari Buruh, May Day ya, 1 Mei.
Mbak Mira, setiap tahun May Day ini digelar, tentunya banyak sekali suara, aspirasi, tuntutan yang berkaitan dengan perubahan yang disampaikan oleh kaum buruh di luar sana.
Catatan Anda di May Day tahun ini, apakah Anda melihat ada perubahan yang sudah dirasakan atau mungkin justru sebaliknya?
Ya, yang pertama terima kasih banyak Mbak Fani dan juga CNN TV dan juga seluruh pemirsa CNN di mana pun berada, bahwa setiap tahun lalu kaum buruh atau pekerja Indonesia ini menyuarakan berbagai tuntutan dari mulai kesejahteraan sampai ke jaminan sosial serta keselamatan kesehatan kerja.
Namun lagi-lagi memang kami merasakan dari tahun ke tahun, apalagi sejak tahun 2000.
Lalu, kemudian 16 sampai sekarang 18, tuntutan kami itu tidak ada respon, malah cenderung justru semakin memperburuk situasi kondisi para pekerja atau buruh yang ada di Indonesia.
Contohnya ketika upah murah diberlakukan sejak tahun 2015 melalui PP 78 tahun 2015, ini berdampak menjadi memiskinkan para buruh.
Atau pekerja Indonesia dan berdampak signifikan, berdampak yang luar biasa juga kepada penurunan daya beli pekerja atau buruh di Indonesia.
Kemudian berdampak lagi ketika upahnya murah, daya beli turun, tentu ketika barang-barang yang diproduksi dari hasil suatu perusahaan tidak bisa dibeli.
Akibatnya adalah perusahaan tersebut menjadi bangkrut alias tutup sehingga mau tidak mau harus mem-PHK.
Jadi salah satu tuntutan kita adalah menghapuskan, meminta pemerintah menghapus PP 78 tahun 2015 tentang upah.
Karena memang sudah sangat memiskinkan upah buruh atau pekerja Indonesia.
Kemudian yang kedua, kami juga meminta kepada pemerintah Republik Indonesia untuk menghilangkan outsourcing dan juga pemagangan dan mengangkat seluruh pekerja dan juga guru honor.
Menjadi pegawai negeri sipil atau ASN.
Kemudian juga kami meminta kepada pemerintah Republik Indonesia untuk yang terakhir ini ya, yang sedang lagi dihangat-hangatnya, malah cenderung agak panas.
Dibahas oleh berbagai elemen anak bangsa, yaitu tenaga kerja asing yang sangat diberikan kemudahan dan karpet merah.
Terakhir melalui Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018, Mbak Fani.
Mbak Mira, ini yang tadi seperti Anda sebutkan adalah selain penghapusan atau pencabutan terkait dengan upah adalah fokus Perpres nomor 20 tahun 2018 tentang penggunaan tenaga kerja asing.
Yang kayaknya juga seminggu terakhir saya juga sempat founder dengan Anda.
Ini yang masih menjadi polemik gitu ya.
Anda melihat atau mungkin dari serikat pekerja di luar sana atau kaum buruh di luar sana melihat bagaimana ketidakseimbangan antara tenaga kerja lokal dan juga tenaga
Asing pada saat ini, esensinya dari pemerintah adalah untuk menciptakan investasi dalam skala global.
Sehingga bisa menciptakan tenaga lapangan pekerjaan tentunya dengan memanfaatkan tenaga ahli ini gitu.
Tanggapan dari kaum guru seperti apa?
Mbak Fani, seperti yang seminggu lalu pernah saya sampaikan di CNN TV,
Kalau investasi kemudian mendatangkan tenaga yang ahli atau memiliki skill pekerja-pekerja yang ahli, nggak ada masalah.
Ya, tetapi ini persoalannya ketika investasi mengajak juga pekerja-pekerja kasar alias unskilled worker, alias dia tidak punya kemampuan apa-apa.
Sehingga dia bekerja di Indonesia itu malah mengambil, dalam tanda kutip ya, mengambil alih.
Atau juga pekerjaan bagi rakyat.
kemudian pekerjanya itu juga pekerja yang sekiranya
Bayangkan ya, kalau investasi lalu kemudian didatangkan, kemudian pekerjanya itu juga bekerja yang sekira-kira.
Kiranya pekerjaan tersebut bisa dilakukan oleh rakyat Indonesia.
Seperti supir, kemudian office boy, kemudian juga security, kemudian juga juru masak.
Saya kira buat apa didatangkan?
Kan masih ada pekerja pekerja Indonesia yang bisa melakukan itu.
Malah di level-level manajerial, anak-anak bangsa, rakyat Indonesia itu nggak kalah set.
Gak kalah ilmu sama orang-orang asing.
Jadi anak-anak bangsa yang sudah memiliki lulusan-lulusan dari universitas nasional.
Maupun juga di internasional dan universitas negeri maupun juga swasta.
Bisa lah diadu ya kemampuannya, kepintarannya, kecerdasannya dan lain sebagainya.
Saya kira ini yang begitu menyakitkan ketika investasi seluruh pekerjaan.
Dari mulai top management level sampai ke bawah itu dilakukan.
Ini yang membuat kami terusik, ini yang membuat kami kecewa.
Ini yang membuat kami marah luar biasa, Mbak Fani.
Bagaimana mungkin pemerintah membuat sebuah keputusan yang menyakiti hati rakyatnya, Mbak Fani.
Lagi-lagi sebenarnya kalau tenaga kerja asing itu kan memang betul.
Sudah ada sejak zaman pemerintahan yang lalu sebelum Pak Jokowi itu Pak SBY.
Sudah ada, tapi pada saat yang lalu itu tidak membuat sebuah keputusan.
Yang malah makin mempermudah, makin membanjirnya itu tenaga kerja asing ke Indonesia.
Lagi-lagi Mbak Fani, sekali lagi saya sampaikan berulang kali di CNN TV.
Kami, rakyat Indonesia, anak-anak bangsa Indonesia, tenaga kerja Indonesia.
Buruh Indonesia tidak anti investasi asing.
Akan tetapi ketika investasi asing itu telah mengambil lahan kami.
Lahan pekerjaan kami yang sekira-kiranya kami juga masih mampu untuk melakukan itu.
Ngapain juga itu investasi asing diadakan di sini?
Buat apa pertanyaan kami?
Gitu, Mbak Pan.
Mbak Mira, terakhir.
Ketika Perpres 20 2018 ini tetap tidak akan diubah atau tidak akan dihapus kebijakan oleh pemerintah.
Apa yang akan dilakukan oleh Serikat Pekerja Indonesia, Aspek atau juga kaum buruh?
Mbak Fani, yang pertama tentu jika memang ini tidak dicabut,
Artinya pemerintah telah melanggar konstitusi Undang-Undang Dasar 45.
Ada pembukaan paragraf yang keempat dan juga pasal 27 ayat 2.
Kemudian yang kedua ada Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Jadi ini konstitusi sudah dilanggar semua.
Ketika konstitusi sudah dilanggar, artinya ada upaya-upaya hukum.
Yang memang sekarang ini kami sudah melakukan upaya hukum itu.
Melalui akan menggugat ya perpres tersebut di Mahkamah Konstitusi.
Dan kemudian juga yang kedua, ketika hukum ini terus berjalan.
Kami juga terus akan melakukan upaya-upaya perlawanan secara masif.
Kami akan terus menyuarakan ini baik itu di lapangan.
Maupun juga di.
Parlemen melalui wakil-wakil rakyat yang masih komitmen konsisten.
Melalui pansus tenaga kerja asing.
Saya kira ini penting dan perlu disikapi secara cepat ya.
Dan juga secara tegas.
Karena memang yang namanya tenaga kerja asing.
Itu kalau ketika memang dia sudah masuk ke berbagai lini macam yang sekira kiranya.
Tenaga kerja rakyat Indonesia masih mampu.
Itu buat apa?
Dan pertanyaannya buat apa dan untuk siapa.
Baik, terima kasih Mbak Mira Sumirat sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.